Andin udah tidur belum ya?
Kalau dia belum tidur.
Terus dia tau gue masuk ntar.
Ya nyangkanya gue pengen tidur sama dia lagi.
Lagi pula aku lihat tante itu juga baik kok.
Dan aku sama dia juga udah tukeran nomor telepon.
Emang kamu lihat tadi tantenya kayak gimana?
Apa perlu kita telepon aja, Mas?
Biar kamu tahu.
Nih, baik kok, Mas.
Apa sih, Mas?
Pernikahan kita akan sangat cepat.
Apa ini ada hubungannya sama anak angkat kamu itu?
Apa jangan-jangan waktu itu kamu minta aku untuk tanda tangan dokumen?
Itu untuk adopsi anak itu, Mas?
Tenang Al, tenang.
Andin ini sebenarnya perempuan yang cerdas.
Kamu kenapa sih?
Kamu istriku kan?
Tumben banget Mas Al.
Katanya mau jadi istri yang berbakti sama suami.
Kamu ikutin permintaanku ya.
Jangan terima barang dari orang asing.
Aku gak mau kamu dekat sama orang yang gak kamu kenal.
Dan aku gak suka alamat kita kamu kasih ke orang lain.
Ya.
makasih ya sayang
Ya sayang.
Untung aja Andin mau dengerin permintaan gue.
Good job.
Al.
Andin gak jadi telepon ya?
Kok kamu bangun?
Mau bobo sama oma.
Oma habis dari rumah sakit.
Oma udah sembuh?
Udah sembuh kok, makanya Oma pulang.
Enggak sih, nggak macet kok.
Pokoknya nanti Oma cepet cepet sampai rumah.
Ketemuin Rena ya.
Aku mau tunggu Oma.
Makasih ya.
Mas.
Susah jalan.
Udah sini saya bantu.
Yuk.
Gendong, menggendong.
Saling gendong, menggendong.
Mas Al, Mas Al, Mbak Andin.
Tadi pas Mas Al sama Mbak Andin pergi ya.
Tiba-tiba di sini tuh hujan.
Mbak Andin kasihan deh.
Jadi nggak punya kamar.
Kan nggak mungkin Mbak Andin tidur di kamar Kiki, Mas.
Ya kan Mbak Andin kan lagi sakit, harus diperhatiin.
Hujan dari mana sih, Ki?
Jakarta cerah ya dari tadi, nggak usah ngarang deh.
Zaman sekarang tuh tiap wilayah mendungnya beda loh.
Tapi beneran di sini tadi tuh.
Petirnya sampai jawab-jawaban, Mas.
Ya udah tidur kamar saya.
Gak usah GR.
Yang tidur di sini kamu.
Saya di luar.
mas kenapa gak bobo disini aja sih mas
waktu itu pas ada rena
kan sekarang gak ada rena
Ada apa sama elu sih, Al?
Kenapa semakin hari lu semakin peduli sih sama Andin?
Kenapa semakin hari lu semakin gampang iba sama dia?
Menguap ke mana kebencian lo sama dia, Al?
Jangan gini, jangan kebawa perasaan, Al.

Terus dia tau gue masuk ntar.
Ya nyangkanya gue pengen tidur sama dia lagi.
Udah tidur kali ya.